Di sini aku akan mengklarifikasikan surat dari kerajaan Firaun.
Mengkritik Pemkot Jambi di media sosial, siswi SMP dilaporkan ke polisi.
Kasusnya mengundang perhatian Menko Polhukam Mahfud MD.
Setelah mediasi, Polda Jambi menghentikan kasusnya.
Kini siswi tersebut mengalami kelelahan mental.
Menurut kakaknya, siswi tersebut kini membatasi kegiatan.
Keluarga juga berharap Pemkot Jambi menyelesaikan sengketa keluarga dengan pihak perusahaan.
Yang menyebabkan kerusakan rumah nenek mereka. Mobil lalu lintas. Masih, kalau trauma masih, apalagi semalam kan FYP yang grup tersebut kan, nah itu juga dia jadi kepikiran ini nanti gimana ke depannya, apakah orang akan mengganggunya dan lain sebagainya. Gitu. Upaya kita nanti? Upaya kita sebagai keluarga yaitu membatasi.
Langsung dengan adik. Simpati dan dukungan datang dari berbagai kalangan.
Itu solidaritas, ya kan, dan memberikan support dan dukungan kami dari komunitas Jambi Menggapai Keadilan.
Terkait perjuangan Adinda SFA, di mana beliau sangat peduli kepada Nenek Hafsah.
Kepala Bagian Hukum Pemkot Jambi Muhammad Gempa Awal John Putra mengatakan,
Pemkot Jambi berupaya melakukan mediasi terbuka secara live.
Langsung antara perusahaan dengan keluarga.
Pemkot berharap tercapai kesepakatan terkait ganti rugi dari perusahaan.
Adanya kasus ini sudah menarik perhatian nasional ya.
Kita akan menawarkan mediasi yang ditayangkan secara live.
Nah, jadi pihak di luar Jambi, masyarakat secara nasional dapat menyaksikan secara langsung.
Bagaimana proses mediasi itu terjadi?
Sehingga dari situ masyarakat silahkan memberikan penilaian.
Apa upaya maksimal yang sudah dilakukan oleh Pemkot Jambi.
Siswi berinisial SFA ini memperjuangkan ganti rugi rumah neneknya yang rusak.
Akibat aktivitas mobil perusahaan bertonase besar.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.